Mungkin kalau aku nggak kenal sama kamu,
Atau aku nggak datang di kehidupan kamu.
Semua ini pasti nggak akan terjadi.
Aku nggak nyalain kamu kok.
Kamu masih belum makan kan?
Kamu makan dulu, Gi.
Nanti kalau kamu nggak mau.
Kamu harus selamat ya.
Aku nggak akan bisa maafin diri aku.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama kamu.
Aku nggak akan bisa maafin diri aku, Frey.
Kamu tolong ya.
Kamu tolong kasih aku kesempatan.
Untuk nebus semua kesalahan aku.
Kalau kamu kasih aku kesempatan.
Aku akan ngabulin semua permintaan kamu.
Permisi Mas, jangan menghalangi jalan.
Kata dokter dia keadaannya masih sangat kritis.
Sampai sekarang dia belum sadar.
Ini semua salah aku.
Gara-gara aku dia jadi celaka.
Ini bukan gara-gara kamu.
Ini justru gara-gara aku.
Aku juga jadi nyesel.
Mungkin kalau aku nggak kenal sama kamu,
Atau aku nggak datang di kehidupan kamu.
Semua ini pasti nggak akan terjadi.
Aku nggak nyalain kamu kok.
Kamu masih belum makan kan?
Nanti kalau kamu nggak makan, kamu malah sakit.
Aku nggak lapar kok.
Aku mau di sini aja.
Aku mau ada di samping Frey saat dia sadar.
aku pulang aja ya
Mati.
aku mau masuk

Aku.
Mau masuk.
Aku takut dia kenapa-kenapa.
Rel, sebenarnya dari dulu Kak Frey tuh sayang banget sama lo.
Cuman kitanya aja nggak tahu perasaan dia ke lo.
Rel, dulu lo susah-susah nyari cinta sejati buat lo.
Lo susah-susah nyari cowok yang mau berkorban buat lo.
Sekarang cowok itu ada di depan lo, Rel.
Apa lo masih nggak nyadar?
Lo lihat sendiri kan?
Kurang berkorban apa coba si Frey buat lo?
Sekarang dia sampai terbaring koma kayak gini.
Buat apa kalau bukan buat lo?
Dan Frey rela mendem perasaannya lama-lama ke lo.
Terus bantuin lo deket sama Neo.
Apa Frey kurang berkorban buat lo?
Ingin menyatakan rasa cintanya.
Saya tidak pernah melihat seorang pria yang begitu dalam mencintai seorang gadis.
Saya benar-benar nggak tahu, Pak Gito.
Saya selama ini nggak tahu kalau Frey cinta sama saya.
Aurel, ada banyak kata yang selama ini terpendam di dalam hati aku untuk kamu.
Dan aku selalu gak punya cara untuk ngungkapinnya.
Karena perasaan aku terlalu kompleks.
Tapi setelah aku pikir-pikir lagi, rasanya cuma satu kalimat klise ini yang pantas mewakili semuanya.
Iya, aku sangat mencintai kamu.
Dan ini tulus, jujur, sepenuh hati.
Dari lubuk hati aku yang paling dalam.
Selama ini aku nggak sadar kalau kamu cinta banget sama aku.
Padahal kamu udah begitu baik sama aku, Frey.
Pak, udah bisa dinyalain sekarang, Pak?
Kamu lihat nggak?
Aku nyalain kembang api ini buat kamu.

kamu gak boleh tinggalin aku
Aurel, kamu kenapa nangis?
Kamu nggak boleh ninggalin aku, Frey. Kamu nggak boleh ninggalin aku.
Rel, Rel, enggak, itu bukan aku, Rel.
Rel, aku nggak mungkin ninggalin kamu, Rel.
Kamu nggak boleh pergi, Frey.
Aurel! Aurel!
Itu bukan aku, Lia tuh.
Rel, aku nggak mungkin ninggalin kamu, Rel.
maurel dan kaurel
maurel dan mas
Aurel.
maurel terus ke sana
Aku nggak tega ngeliat kamu tidur di tempat duduk.
Aku suruh suster pindahin kamu ke sini.
Untung kamu udah sadar.
Kamu nggak akan bangun lagi.
Dan nggak akan manggil nama aku lagi.
Sepertinya kaki kirinya mengalami kelumpuhan.
Akibat kecelakaan itu.
Aku